Det? Gue takut suara gue serak lagi. Gue apa? Prak, toprak, toprak, prak. Gue apa? Jack, Ah, lu udah ngeliat sandal baru Tisna belum?
Udah dong, malah gue duluan yang lihat.
Ya kan, Tis?
Tis, sendal baru lu mana?
Tukeran sama bapak saya.
Katanya sendalnya udah 2 tahun gak pernah diganti.
Eh, malah ketawa lagi lo.
Update statusnya aku cancel kok.
Thank you.
bisa buat buka
bisa kamu balikin dulu
agak buruk ya bang
terima kasih bang leveraging nih ini

Itu spanduk apaan, Bang?
Ini bukan spanduk, tapi banner.
Banner sama spanduk bukannya sama aja, Bang?
Apa, Bu? Apa?
Kang hijau, Bu.
Sepi banget nih, nggak ada yang beli.
Gua mah ada yang beli.
Gua kagak pamer.
Ya. Masih Bang Ojak.
Saya mau kasih tahu.
Ini yang namanya banner.
Sama, beda bahannya doang.
Ayah beli HP baru.
Mumpung lagi ada rejeki.
Jadi kalau ketemu sama klien.
Ayah makin pede.
HP-nya canggih, Bun.
Ini lagi ada program akhir tahun, Bun.
Cashbacknya sampai dengan 3 jutaan.
Mau ke mana lu, Din?
Sholat Jumat, be.
Ke sono bukan yang jauh.
Biar pahalanya banyakan.
Eh, Bang Udin.
Ih, kalau Bang Udin pakai peci.
Ya udah, aku buang sampah dulu ya.

yang ini aus seg guessed pak
Mak.

boleh oli di sahing
Ah.
Halo, dengan Rendang Nurmala di sini.
Oh, salah sambung.
Kapan-kapan Surti juga pengen punya usaha bikin kue gini kayak emak, kayak Mbak Tati.
Loh, kenapa toh, Mak?